Partai koalisi pendukung Jokowi Maruf terus menggalang dukungan.
Ketua Umum PKB Muhaimin Iskandar bahkan turun ke komunitas kaum perempuan.
Untuk meraup suara perempuan Nahdlatul Ulama dan PKB untuk mendukung Jokowi Maruf.
Jumat pagi bertempat di gedung UTC Semarang.
Ketua Umum PKB Muhaimin olahraga bersama ratusan perempuan.
Yang tergabung dalam Fatayat Nahdlatul Ulama dan PKB.
Caimin menggalang dukungan dari para perempuan NU dan PKB.
Untuk pasangan Capres-Cawapres Jokowi Maruf Amin.
Yang memilih Jokowi Maruf.
Menggalang suara perempuan, suara perempuan adalah suara yang sangat besar dan loyal.
Ya, kita berharap dengan soliditas suara perempuan maka Jawa Tengah menang mutlak.
Kira-kira perempuan dukung suara berapa persen nanti, Cak?